Tim Cyber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur berhasil menangkap pelaku pembobolan kartu kredit secara online.
Modus tersangka yakni melakukan pembelian data kartu kredit melalui akun Facebook di grup Black Market ID.
Selain menangkap pelaku, polisi juga menyita barang mewah hasil belanja tersangka senilai hampir setengah miliar rupiah.
Penangkapan dua pelaku pembobolan kartu kredit atau carding dan spamming.
Bermula dari informasi dugaan adanya hacker di sebuah akun Facebook Black Market ID di Kabupaten Malang.
Setelah melakukan penelusuran dan penyelidikan di sejumlah jaringan media sosial.
Polisi akhirnya berhasil menangkap pelaku peretas, yakni dua warga Tambak Sari Surabaya dan warga Malang.
Modus kejahatan di dunia maya ini dilakukan para pelaku dengan modus mencuri data kartu kredit milik orang lain.
Data kartu kredit korban kemudian digunakan membeli barang-barang mewah di situs jual beli online luar negeri.
Barang-barang ini kemudian diletakkan di sebuah dropper Amerika Serikat dan Jepang untuk kemudian dikirim ke alamat tersangka.
Selain digunakan sendiri, tersangka juga menjual kembali barang-barang hasil karding ini dengan harga lebih murah melalui jual beli online.
Kegiatan yang dilakukan mereka yaitu di mana memasuki CC kartu kredit melalui akun Facebook.
Akun Facebook seseorang lalu mengambil CC.
Kemudian melaksanakan kegiatan transaksi di dunia maya dengan CC oleh orang tersebut dan kemudian memesan daripada barang.
Akibat perbuatannya, polisi menjerat kedua pelaku dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik dengan ancaman pidana 7 tahun penjara.